Maaf, Ma. Aku terpaksa. Itu Elsa bukan sih? Mukanya nggak.
Karena dia pakai kapucong dan masker. Tante dokter, aku sama mamaku pulang dulu ya. Wah, iya sayang. Cepet sehat ya. Iya. Makasih ya, Dok. Iya Bu, hati-hati. Iya.
Apa benar yang tadi itu Elsa? Aku ikutin aja.
Kali ya. Ya ampun. Udah keburu tutup lagi liftnya.
Lantai 5 itu kan ruang ICU.
Kalau emang bener cewek itu Elsa.
Dia mau jenguk siapa ya di ICU?
Sebentar lagi praktiknya dimulai ya, Dok.
Sudah ada 5 pasien yang menunggu.
Iya, Sus, nanti saya ke ruangan saya ya.
Gimana caranya ya?
Agar bisa tahu.
Perceraian tidak menggugurkan kewajiban Bapak.
Untuk bertanggung jawab atas semua pemeliharaan.
Dan pendidikan yang diperlukan anak itu.
Itu artinya kalau aku bisa membuktikan.
Rena adalah anak aku.
Aku gak mungkin ambil Rena dari Andin.
Aku bisa mendapatkan hak aku.
Sebagai ayahnya Reina.
Saya El Nino Prasetya.
Boleh bikin janji dengan.
Saya mau mengunjungi.
Saudara saya di ICU?
Ibu lagi sakit ya?
Kok pakai masker?
Soalnya orang yang sedang flu.
Nggak boleh masuk ke ruang ICU, Bu.
Oh, enggak, enggak.
Ini emang saya alergi debu.
Di dalam jangan lupa pakai baju steril ya, Bu.
Dan kalau ibu alergi.
Minta masker medis aja.
Sadar.
Kalau sampai Sumarno bangun.
Dan bicara ke Al dan Mbak Andin.
Hidup gue bakal hancur dan semua pengorbanan mama akan sia-sia.
Apa pun yang akan kamu lakukan nanti.
Mama mohon tolong jangan celakai lagi orang lain.
Maaf, Ma. Aku terpaksa.
Kalau sampai Sumarno bangun dan bicara ke Al dan Mbak Andin.
Hidup gue bakal hancur dan semua pengorbanan mama akan sia-sia.
Apa pun yang akan kamu lakukan nanti.
Mama mohon tolong jangan celakai lagi orang lain.
Maaf, Ma. Aku terpaksa.